Vaksin jenis AstraZeneca asal Inggris telah disuntikan ke warga yang hadir di Tunjungan Plaza Surabaya Selasa kemarin.
Sasarannya adalah pelaku usaha menengah kecil dan menengah atau UMKM, kader Posyandu, dan seluruh pegawai Pakuwon Group Surabaya.
Ditargetkan dalam sehari mampu memvaksin 1.000 orang sampai seminggu ke depan.
Namun setelah mendapat vaksin dosis pertama, beberapa orang merasakan efek samping.
Kebanyakan mereka mengeluh sakit kepala dan demam.
Ya, sangat mengganggu, nggak bisa produksi.
Karena badan saya panas. Terus kepalanya pusing sama mual-mual.
Ya kalau sampai nanti malam suhunya tidak turun-turun ya saya coba dengan paracetamol.
Ya kemarin habis vaksin tuh enggak terasa apa-apa, Mbak.
Terus jam habis maghrib pusing kepala.
Saya kasih paracetamol, enakan.
Sampai sekarang juga sudah reda lah, agak sedikit-sedikit gitu.
Komda KIPI Jawa Timur mengaku mendapat lebih banyak keluhan dari warga yang mendapat vaksin AstraZeneca dibandingkan vaksin Sinovac.
Alasannya, virus yang ada di dalam kandungan vaksin AstraZeneca dimasukkan ke dalam virus lain bernama adenovirus.
Yang membuat rangsangan kekebalan tubuh lebih besar terhadap virus COVID-19.
Keuntungannya dia lebih menaikkan kekebalan.
Jadi rangsangannya lebih besar.
Sehingga kebanyakan itu tanda kutip lebih baik hasilnya, walaupun mungkin tidak sangat luar biasa dibandingkan yang vaksin mati.
Tapi memang resiko yang harus ditanggung itu kejadian ikutannya relatif lebih banyak.
Dalam arti yang banyak itu adalah yang kelas ringan.
Di dalam kelasnya kejadian ikutan itu dia tetap kelasnya ringan.
Dominikus meminta warga tak khawatir jika mengalami keluhan pasca vaksin COVID-19.
Kasus KIPI ringan umum terjadi hanya dalam waktu 1 sampai 2 hari saja. Odi Cornelia, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.